Sendiri. Dan aku gak akan biarkan dia celaka. Diego kan udah.
Sini. Di halaman belakang pasti nggak ada penjaganya.
Dapet lu, kena lu sama gua lu. Kena lu.
Ini gua. Elah lu. Lu, Bang.
Ya. Lah lu.
Elah, gue tadi ngeliat ada orang.
Makanya gue manjat-manjat tembok.
Untung aku nggak jadi lompat turun ke halaman belakang rumah Tante Andis.
Pasti aku udah ketangkep.
Terus gimana sekarang?
Caranya aku masuk ke rumah Tante Andis?
Mas, yang satu sambalnya disatuin, yang satu dipisah ya.
Clara mau ke rumah Tante Andis.

Selamat siang, Non Clara. Siang. Gawat. Gimana?
Selamat siang, Non Clara.
Gimana kalau penjaga memeriksa mobil ini?
Pak, pak, pak, pak.
Udah gak usah, ngapain sih pakai diperiksa segala.
Kayak masuk ke dalam mall aja udah gak usah, orang aman kok dalam mobil.
Tapi ini standar pemeriksaan, Non.
Aduh, udah tenang aja, udah dong, gak usah, gak usah, gak usah.
Yaudah deh. Ngapain sih pakai diperiksa-periksa segala?
Penjaganya nggak curiga kalau gue ada di sini.
Sekarang tinggal cari waktu yang pas.
Untuk keluar dari mobil ini.
Tante diminum dulu.
Terima kasih ya, Putri.
Ngapain?
Kamu di sini, Putri?
Putri lagi ngerawat tante.
Tante tuh lagi gak enak badan.
Clara, aku pengen ngomong sama kamu sebentar.
Tante jagain Arshila ya.
Tante Andis pernah curhat sama kamu.
Kalau Tante Andis itu pernah diteror sama Diego.
Maksud kamu apa sih, Putri?
Jelas-jelas Diego itu udah meninggal.
Gak usah kamu sebut-sebut namanya Diego lagi deh.
Tapi Diego tuh masih hidup.
Karena masalahnya aku diteror sama Diego.
Pingin banget ngebebasin Raja.

Tapi bukan itu alasan yang bagus.
tapi bukan itu alasan yang bagus
Gini ya, Clara.
Aku sama Tante Andis diteror sama orang yang sama.

Dan itu Diego. Dan aku yakin Diego itu masih hidup.
Diego itu udah mati.
Jadi stop kamu ngomongin Diego terus.
Dan satu lagi ya, Putri.
Jangan kamu sok-sokan baik sama Tante Andis.
Mulai dari sekarang aku yang bakalan ngurusin Tante Andis.
Sekarang kamu pergi dari sini.
Kamu harus percaya. Ya, tapi
Ya buktinya dia tuh udah WA aku, Clara.
Dia ngancem aku dengan inisial D.
Siapa lagi kalau bukan Diego?
Itu bukan bukti, tapi itu halusinasi.

Aku nggak mungkin jelasin kalau Raja juga diteror sama Diego.
Pergi kamu dari sini.
tante aku permisi dulu ya tante
Aku permisi dulu ya.
tante aku permisi dulu ya tante

apa perlu dia harus diteror baru